Gue berangkat kerja ya.
Lo mau langsung pergi?
Gue tuh pengen ngajak lo ngobrol.
Lo kenapa bisa keluar dari rumah sih?
Ya gue pengen mandiri aja sih.
Gue pengen hidup sendiri.
Mama juga kangen.
Sama Rena.
Aduh, Din, kamu sehat-sehat ya, jangan sakit lagi ya.
Semoga gak ada yang sakit.
Nanti lama-lama di situ aduh.
Makanya kita berdoa.
Semoga kita di rumah ini gak ada yang sakit.
Gak ketemu Mbak Andin berapa hari aja tuh.
Kayaknya nggak ketemu.
Seabad gitu ya Bu ya.
Banget tau, Mbak.
Iya sih, bener juga.
Sepi rumah gak ada kamu, Din.
Mah, aku kan ada pentas di sekolah.
Tapi aku jadi pohon.
Jadi pohon itu.
Sebenernya pohon itu bagus tau.
Pohon itu yang bisa memberikan oksigen.
Jadi kamu jangan berkecil hati, sayang. Gak apa-apa.
Papa juga bilang gitu kok.
Bukan sengaja yang hebat.
Malah binatang yang lain.
Ngumpetnya di mana kalau nggak ada pohon?
Pinter nih cucu oma, bener ya.
Mama sama papa dateng ya.
Nanti mama sama papa dateng ya.
Kamu tuh masih perlu banyak istirahat.
Kamu biar dibagiin sama mama.
Aku baik-baik aja.
Mamanya ada.
Gitu.
Mama datang ke acara aku.
Kalau gitu aku berangkat ke sekolah ya.
Yang pinter sekolahnya.
Mana tasnya dia?
Oh, ini dia.
Oh ya lo segede gini.
paket tasnya yang bener ya
Kamu pakai sendiri bisa kan?
Jalan duluan sama Riza ya.
Enggak, Pak.
Nanti saya kegeeran, Pak.
Si juga belum jadi.
Jalan Mas Al itu bukan.
Jalan-jalan tanda kutip.
Jalan-jalan kayak pacaran, bukan.
Masa jalan nemenin Reina sama Pak Randy.
Iya, Pak Bos.
Jalan anterin Rena ke sekolah.
Kenapa jadi ngaco ngomongnya?
Enggak, Bu. Enggak ada apa-apa. Eh, telat.
Tuh, Mbak Mirna sih.
Sus udah malu.
Iya, Bu Bos.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Rambutnya jadi berantakan.
Kamu seneng banget sih hari ini.
Mama dan Papa kan sudah pulang.
Pas nanti aku pentas.
Mama dan Papa bakal datang.
Iya, boleh seneng.
Nggak boleh terlalu berlebihan.
Yaudah, aku masuk dulu ya, Sus.
suss tuh tunggu disini seperti biasa ya
Masa depan saya nanti gimana ya?
Hah? Oh, bisa pelan-pelan gak sih?
Saya udah bilang ke mama saya.
Sabtu besok saya mau ke sana. Dan saya mau ajak pacar saya.
Mir, tolonglah bantuin saya. Ya.
Saya ini benar-benar butuh bantuan kamu, Mir.
Gue jadi bingung nih, gue mau ke toilet sekarang buat cuci muka atau gimana nih?
Anterin mama dulu sini. Nah.
Sama papa.
Istirahat tidur. Butuh banyak istirahat kamu. Aku pasti masih mau main sama Askara. Ya kamu kalau main.
Sama Askara, yang ada kamu nggak istirahat. Sebentar lah. Kamu harus butuh banyak istirahat supaya kamu.
Tambah sehat. Kamu udah janjiin Rena untuk datang ke acara Parents Day-nya. Kalau kamu sakit lagi.
Gimana anaknya? Sedih nanti. Gini, gini, gini aja. Mama punya solusinya. Gimana kalau Askara tetap di sini ya?
Karena mama masih kangen kan, tapi papanya nungguin. Kamu di sini aja. Jadi Andin tetap bisa main sama.
Askara, tapi ada yang jagain Askara juga, biar ada yang nggak capek-capek. Deal? Iya. Senyum dong. Oh, sayang. Ya. Duduk, duduk. Sama Mama. Duduk, duduk. Nah, ada. Yaudah. Oma keluar dulu ya. Kamu di sini ya. Aduh, Oma senang banget deh.
Kalian. So have fun. Nanti sama Oma lagi. Ya, oke. Nanti ya. Udah sama papa sama mama. Oke. Dadah. Oma keluar dulu ya. Ya. Ya udah. Ya sama papa. Mama kangen itu. Mama sama mama.
Sambil tiduran, sambil tiduran. Di kasur yuk, main di kasur yuk. Di kasur yuk, sini yuk. Main di kasur. Sini yuk.
Jadi gimana, Mas? Kayaknya Rena kecewa banget deh dia jadi.
Iya, kemarin sempat cerita sama saya.
Tapi Rena mau jadi singa. Tapi saya bilang.
Mending jadi pohon daripada jadi singa. Gak harus menunjukkan sesuatu yang besar lah.
Lagi pula kalau misalkan dia ngotot jadi singa, itu kan peran udah diambil sama temennya.
Kalau Rena mau, Rena jadi ngerebut peran temennya dong, kan kasihan.
Saya nggak mau jadiin Rena itu anak yang serakah.
Mau di kasur sama mama nih.
Oh, nggak mau.
Papa dulu, sama papa dulu. Mama kangen loh itu. Mama kangen. Mama masuk.
Iya, sayang. Iya. Ya udah.
Gue berangkat kerja ya.
Lo mau langsung pergi?
Gue tuh pengen ngajak lo ngobrol.
Lo kenapa bisa keluar dari rumah sih?
Ya gue pengen mandiri aja sih.
Gue pengen hidup sendiri.
Tapi kebetulan orang tua gue nggak setuju.
Makanya gue keluar dari rumah aja.
Makanya jangan kasih tahu siapa-siapa ya kalau gue ada di sini.
Plan lo dari awal tuh mau tinggal di mana?
Pengen ke apartemen.
Cuma gue baru inget kalau apartemennya itu lagi disewain.
Jadi nggak apa-apa ya gue sementara tinggal di rumah lo dulu.
Sebenarnya gue nggak tahu sih mau tinggal di mana sebenarnya.
Soalnya juga gue gak ada uang.
ya boleh aja sih
ya boleh aja sih
ya boleh aja sih
sih.
Ya udah kalau gitu gue berangkat ke kantor ya.
Mbak, itu Sienna kenapa ya?
Nggak tahu, Mbak.
Akhir-akhir ini membaca.